Sama saya. Bapak yakin nggak apa-apa kalau saya nebeng terus? Sebelum Ibu nanya, saya udah tahu jawabannya.
Kita bawa penumpang spesial. Maaf, Bu. Ya. Lagi ngapain ya? Percuma juga gue gak bisa ke rumahnya. Yang ada ntar malah kena omel abah lagi. Mending gue telepon deh. Si Kemot. Arek naon.
Jangan sampai si Neng tahu nih.
Dihapus heula ya.
Abah pasti udah ambil HP-nya Raya nih.
Gimana mau ketemuan?
Kenapa jadi gini sih?
Tadi kayaknya apa, Neng?
Suara Abah.
Merdu. Gak nyanyi tadi.
Tadi orang Neng denger kok.
Ada panggilan masuk.
Enggak lah, nggak ada suara apa-apa kok.
Euleuh beneran dosa.
Ya Allah, semoga dimaafin ya Allah.
Ini mah buat kebaikan si Neng.
Gak ada semua sih?
Makanya dihapus semuanya sama Abah.
Eh, lo mesti tahu.
Tadi gue, Meli, sama si Megan.
Abis ngerjain Mahmudnya si Reva.
Dan lo mesti tahu.
Itu tuh seru banget.
Dia tuh kayak sampai ketakutan banget.
Apa loncat-loncat kayak kodok.
Terus dia mau pingsan.
Kalau lo pengen tahu ceritanya, lo mending nyusulin kita kita deh.
Kita lagi ada di Cafe Blue.
Yaudah deh, sekarang gue ke sana ya.
Abah, Neng mau minta izin ya.
Neng mau ketemuan sama teman-teman.
Jangan ngerjain orang, dosa.
Abah kan tadi denger.
Rin.
Kalau sudah keturunan mah.
Gawe ngurusin knalpot.
Ulah babacot jiga knalpotnya.
Yaudah kalau gitu Neng berangkat ya, Bah ya.
Yaudah tuh Neng, sok.
Tapi ditemenin sama Om Dudung.
Dikarenakan nanti kamu ketemu sama Kemot, udah.
Eh, Bah, bagaimana urusannya?
Katanya suruh benerin knalpot.
Udah beresan nomor 2.
Ih, Abah mah.
Saya mau ganti baju dulu ya.

Gawe teu ecreg.
Wes, kedatangan tamu nih kita.
Kayaknya nggak ada deh, Bang.
Suruh dia keluar.
Hari ini sensei kita nggak bisa datang.
Bang, mereka ini pernah gebukin gua sama temen-temen gua, Bang.
Atas perintahnya Chandra.
Mereka bela dirinya juga lumayan, Bang.
Katanya kalian juga hebat.
Sampai berani mukulin anak didik gue, si Rio.
terus mau lo apa
Lo apa?
Mau belain mereka.
Lo mau balas dendam buat mereka.
Belagu banget pada bang.
Masa dia berani menantangin Bang Kobar?
Yuk, kita ngebantu Bang Kobar.
Mereka banyak loh.
Gue pengen lihat kemampuan Bang Kobar.
Emang bener apa kata orang-orang tentang Bang Kobar?
Jangan pernah lu pada macem-macem lagi sama gua.
Chandra!
chandra kayaknya gak ada di rumah bang
Hah? Chandra.
Itu ceweknya Chandra, Bang.
Dia itu guru sekolah.
Ada apa?
Ini ada yang mau nawarin motor, Bang.
Mau dilihat nggak?
Ya, suruh tunggu sebentar.
Tunggu di tempat biasa.
Sekarang juga gue balik.
Oke, siap, Bang.
Yuk, bagaimana nih?
Tunggu tempat biasa.
Sekarang juga gue harus balik.
Urusan Chandra, biar nanti gue yang cari sendiri.
Sekarang gue ada urusan.
Kita sama orang yang tepat ya.
Kita harus cari tahu kesenangannya dia itu apa.
Habis itu kita harus bikin dia sayang sama kita.
Bu Devi nggak dijemput sama Chandra?
Janjinya sih harusnya dijemput, Pak.
Ya udah kalau gitu Bu Devi mau nunggu Chandra atau mau bareng sama saya?
Bapak yakin gak apa-apa kalau saya nebeng terus?
Sebelum Ibu nanya, saya udah tahu jawabannya, Bu.
Yaudah yuk, saya antar yuk.
Ya, boleh, Pak.
Kita bawa penumpang spesial.